Ya udah mending inti mandi dulu deh, nenangin pikiran.
Gue curiga sama lo, lo jangan-jangan kerian lo.
Ane kagak ngajak ente, ane nyuruh mandi.
Lo gak mikirin perasaan gue, toh.
Gua kan gini-gini petugas kelurahan.
Masa nangis sih?
Aki, udah Ki, capek Ki.
Tadi habis jemurin kolornya Aki, banyak banner.
Tanggung, Bro, dikit lagi.
Kepala dong, kepala ya. Kepala, kepala, kepala.
Udah pulang dari arisan.
Waduh, berabe nih. Gua ngumpet di mana ya?
Gua ngumpet di mana ya?
Pasti buaya itu ada di sini.
Mana tuh tua bangka?
Kelang, kelang, kelang, keleng aja bisanya.
Ini pecinya ada di sini.
Lu berdua masih mau kerja apa kagak? Mana tuh?
Kupas. Lagi nulis apa sih, Pap? Oh, lagi ngereken itu.
Tahun nggak punya anak aja, ke sana langsung anaknya kembar enam, Pap.
Waduh, kayak kucing.
Ya udah, kalau Neng ada perlu, Mama ada perlu, silakan, silakan.
Ya udah deh, Mama ke dalam dulu ya, Pak.
Mah, lu mau bunting kek, lu mau hamil kek, gue gak pikirin.
Yang penting gue mesti jadiin si Ito jadi bini gue, lu tau gak?
Ganggu.
Si abang ketawa. Isi suratnya apaan, Bang?
Inilah kita diundang ke Jakarta sama calon mantu.
Terus kita naik apaan, Bang, dari sini?
Masa kita nyewa truknya si Tamrin, Bang?
Calon mantu udah nyuruh orang untuk jemput kita.
Terus berapa hari, Bang, kita nginep di rumahnya?
Kita nggak dinepin di rumah, kita dinepin di hotel, lebih enak.
Di hotel? Kok bukan nginep di rumahnya, Bang?
Curiga terus. Udah dari sana, ke dapur.
Gak ada nggak enak mah.
Lu dapet tugas, dengerin nih.
Ini buat si Ramji.
Ini buat si Iko.
Jangan sampai orang tahu.
Ya, ngerti nggak?
Lebih dosa lagi kalau adik-adik lu kagak sekolah.
Karena lu gua pecat, kagak kerja, nggak punya duit.
Bener tuh, aki-aki.
Waduh, untuk kiamat itu orang kaya.
Wih, dateng semuanya.
Gimana sih? Tapi kan.
Titiknya Ucun.
Itu tuh.
Nangis jangan gitu-gitu.
Sakit.
Pan malu dilihatin namanya lewat.
Gue gak peduli malu.
Gue secara nista itu diputuskan cuma pakai surat doang.
Suratnya gue simpen.
Suratnya gue simpan sebagai bukti.
Sebagai bukti dia mutusin gue dengan cara kejam seperti
Ente nangis pelan dikit.
Nang si plan.
Gimana sih?
Gak peduli sama orang.
ayah nggak nyangkir pok
Mpok, ayo kagak nyangka, Mpok, Bang Ramji tega ngelakuin ini, Mpok.
Belum juga berapa lama kita pisah.
Masa dia mau kawin sama cewek
Dasar laki-laki gombal semuanya.
Sen, ini sampai mampus juga nih surat sebagai bukti.
Gue simpen sebagai bukti.
Nggak kayak Super Semar, kagak ada buktinya. Nggak.
Sampai mau ngasih-ngasih jantungnya, Le.
Ampe-ampe mau ngasih-ngasih hatinya lah.
Emang dia kira ayah mau mutilasi apa?
Lu kenapa sih deket-deket gua mulu lo?
Lu naksir sama gue yang mentang-mentang sekarang gue lagi kosong nih.
Nyebut, Ji, nyebut.
Aduh, kan gue udah berkali-kali nyebut.
Put, put, put.
Orang jelas-jelas dia bilang kalau bulan depan dia tuh bakal mau kawin sama cewek lain, Po.
Pokoknya Mpok minta maaf deh.
Minta maaf apa?
Orang mpok kagak salah apa-apa nih.
Gue gak perlu malu.
Itu lo kebangetan kok.
Lu kelewatan, Tong.
Kalau kelewatan mesti lo balik lagi nanya. Aduh.
Nangisnya kayak begini.
Kayak anak kecil lagi.
Pokoknya lu jangan percaya deh sama nih surat.
Maksudnya Mpok apa ini?
Nggak kenapa-napa sih.
Cuma jangan percaya aja deh sama isinya.
Gue diam bukan karena gue sadar.
Bukan karena gue sabar, Sin. Tapi emang gue
Capek. Karena pengobatan.
Ya udah mending inti mandi dulu deh.
Ngajak gua mandi.
Lo jangan-jangan kerian lo.
Ane kagak ngajak ente.
Aneh nyuruh mandi.
Ente kudu nyebut.
Udah asar, Sen.
Kita sholat dulu yuk.
Kebalik, seharusnya lo yang ngasih tahu gue.
Monggo, Ndoro Kiamat.
Baik, baik, baik.
Bapak sama ibu udah lama datang?
Baru aja juga nyampe gitu ya.
Itu anak kagak sekalian dibawa nih, Pak.
Ya, kita berdua kan.
Mau kenalan juga sama calon mantu.
Ya enggak lah.
Maaf bapaknya, Ibu Nek.
Beliau itu belum punya anak babar blas kok.
Beliau pengen punya anak setelah menikahi Mbah Kito.
Jadi bapak ini saya.
Agak salah dia milih nih.
Ketemu sama babe, sama nyak.
Hotel. Dan dia setuju. Dia setuju kalau itu bakal jadi bini abang. Ah, ogah, ogah, ogah, ogah. Enak aja kagak bisa segampang itu. Aye juga harus bicara dulu sama Bang Ramji.
Ramji bakal nikah minggu depan.
Oki tau bener.
Taunya dari nyak sama babe.
Justru yang Babe benci sama si Ramji.
Udah ngianatin Ito.
Beneran, kagak tahu. Bohong lu.
Awas kalau bohong ya.
Keluar cepetan.
Cepetan, Ki.
Ki. Yalah. Ki.
Aki, Aki jangan mati.

Pasar.
Gak bisa.
Gak bisa, kagak mau ayah.
Aduh, aduh, aduh, Aki.
Nyuruh kita datang ke Jakarta lagi.
Katanya ada urusan yang sangat maha penting.
Gue juga kagak setuju si Ito kawin sama tua bangka.
Tapi kita kudu dateng lah.
Tapi inget ya, Bang.
Lo? Kan udah.
Tahu. Ayo cepetan. Monggo, monggo, monggo.
Mau ke mana tuh orang rapi begitu? Kagak biasanya.